Massa memenuhi Jalan Pesanggrahan Raya Kembangan, Jakarta Barat, Rabu malam.
Pasca terjadi pengerusakan mobil SUV yang dikemudikan seorang pria.
Aksi massa dilakukan pasca pengendara mobil menabrak sepeda motor tak jauh dari lokasi kejadian.
Pemilik mobil dikejar karena tidak berhenti untuk bertanggung jawab dan justru melarikan diri.
Pemilik mobil kemudian diamankan warga ke dalam ruko agar tidak dihakimi massa yang memanas.
Pihak kepolisian sektor Kembangan yang datang ke lokasi langsung membawa pelaku untuk dimintai keterangan.
Sementara di Pekanbaru Riau, seorang pengemudi ojek online dipukul oleh pelanggan yang kesal karena terlalu lama menunggu jemputan.
Pengemudi ojol mengaku kesulitan mencari alamat pelaku karena titik jemput tidak sesuai aplikasi.
Aksi pemukulan yang membuat pengemudi ojol mengalami luka memar di bagian wajah pada Selasa terekam CCTV.
Sebagai bentuk solidaritas, Rabu siang puluhan pengemudi ojol mendatangi rumah pelaku untuk meminta pertanggungjawaban.
Namun sejak peristiwa pemukulan terjadi, pelaku

Driver kami mendapatkan orderan dari pelanggan.
Di mana mungkin terjadi miskomunikasi untuk penjemputan.
Jadi hal itulah yang mengakibatkan terjadinya selisih paham dalam komunikasi layanan.
Pas ketemu dengan pelanggan terjadilah pemukulan.
Korban telah melaporkan aksi pemukulan ke Polsek Bukit Raya Pekanbaru.
Kasus ini kini dalam penanganan polisi.